Suasana haru menyertai keberangkatan ratusan calon jemaah haji asal Kabupaten Tangerang, Banten di Masjid Al-Amjad di kawasan Tiga Raksa, Senin subuh.
Para pengantar memeluk erat calon haji.
Tidak sedikit yang menangis ketika melepas keberangkatan jemaah calon haji ke Tanah Suci.
Para calon haji mengaku sangat bahagia dapat menjalankan ibadah haji tahun ini setelah tertunda selama 2 tahun akibat pandemi COVID-19.
Selain mempersiapkan mental, jemaah menjaga kesehatan fisik agar nantinya bisa mengikuti rangkaian ibadah haji dengan baik.
Alhamdulillah kami semua jamaah tahun 2020 yang tidak berangkat.
Jadi tidak berangkat.

Semuanya bersyukur dan mengucapkan alhamdulillah bisa berangkat tahun ini.
Senang sekali dan bahagia sekali akhirnya terpanggil setelah 2 tahun tertunda yang seharusnya tahun 2020.
Alhamdulillah sekarang bisa diberangkatkan walaupun hanya 50%.
Saya menunggu berangkat haji ini selama 10 tahun.
Sebanyak 389 jemaah calon haji kloter kelima asal Kabupaten Tangerang ini diberangkatkan dengan 5 bus ke Asrama Haji Pondok Gede di Jakarta Timur.
Jemaah calon haji yang masuk embarkasi Jakarta ini akan diberangkatkan ke Tanah Suci dari Asrama Haji Pondok Gede pada Selasa dini hari.
Sore. Sebagian calon haji dan keluarga berpelukan dan berjabat tangan memberikan doa terbaik menjadi haji mabrur.
Salah seorang anak bahkan sempat menangis histeris saat sang ibu berpamitan.
Tidak ingin berpisah dari ibunya, anak ini terus memegang erat tas ibunya.
Menurut keterangan Bupati Lamongan, tahun ini sebanyak 737 orang jemaah calon haji asal Lamongan menunaikan ibadah haji.
Terbagi dalam dua kloter, mereka akan diberangkatkan Senin petang serta Selasa dini hari.
Alhamdulillah di tahun ini kita jamaah haji dari Kabupaten Lamongan ada 737 ya yang diberangkatkan dengan dua kloter, kloter 4 dan kloter.
5, sedangkan kloter 5 besok sekira jam 1 ya, juga akan kita berangkatkan.
Sebanyak 12 calon haji asal Lamongan terpaksa mengundurkan diri karena faktor usia dan sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.